Mengoplos alkohol murni dengan minuman penyegar.
Tiga bocah belasan tahun di Sukabumi terpaksa dilarikan ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Satu orang tewas dalam kejadian ini, sementara dua orang remaja lainnya dirawat di rumah sakit.
DV yang berusia 14 tahun ini dirawat di Puskesmas Cikidang.
Karena meminum alkohol murni yang dioplos dengan minuman penyegar dan air mineral.
Sebelumnya, ia dan dua orang temannya meminum alkohol oplosan itu bersama-sama.
Di sebuah tempat parkir sebuah toko waralaba.
Usai meminum cairan oplosan itu, ketiga remaja dibawa ke puskesmas.
Namun berbeda dengan kedua temannya yang mengalami sesak nafas.
Korban Dede meninggal di puskesmas.
Dede akhirnya dimakamkan oleh keluarganya. Yang minum 3 orang, tapi korban meninggal dunia satu. Yang satu sedang dirawat, yang satu sudah sembuh. Untuk penanganan sementara kami telusurin obat-obat apa aja yang dicampurkan oleh itu. Sementara yang pengakuan daripada korban sementara yang masih sehat, yang masih dirawat, pengakuannya itu alkohol.
Polisi kini menunggu laporan pihak keluarga korban Dede.
Agar bisa melanjutkan penyelidikan.
Ahmad Fikri, Sukabumi.